Informasi dari Kepala Pusat Data Informasi dan Komunikasi Kebencanaan BNPB, Abdul Muhari.
Menyatakan total ada 41 korban meninggal akibat banjir lahar hujan Gunung Marapi, Sumatera Barat.
Korban berasal dari Kabupaten Tanah Datar, Agam, Padang Panjang, dan Padang Pariaman.
Sementara itu tim SAR pun sudah menghentikan pencarian karena kondisi turun hujan lebat.
Nantinya pencarian korban yang masih dinyatakan hilang akan difokuskan dengan melakukan penyisiran sepanjang aliran sungai.
Sampai pukul 18.30 waktu Indonesia bagian Barat, tim gabungan untuk sementara dihentikan.
Karena debit hujan yang terjadi di puncak atau bagian hulu di
Merapi ini tambah lebat dan dikhawatirkan akan berdampak pada tim pencarian.
Soal banjir lahar hujan di Tanah Datar akan diperbarui informasinya oleh jurnalis Kompas TV Rio Johannes.
Yang akan melaporkan langsung dari lokasi bencana.
Rio, bagaimana kondisi banjir lahar hujan pagi ini? Apakah pembersihan sisa material sudah dilakukan oleh petugas?
Untuk pagi ini kembali pembersihan material banjir hari ini tugas gabungan. Dan di sini juga di tempat saya melaporkan di Lembanna, salah satu kawasan.
Kami tidak bisa mendengar suara Anda dengan jelas, bisa diperbaiki sambungan komunikasinya.
Ya, Radi dan juga saudara, untuk pembersihan material sisa banjir di kawasan pemukiman warga yang terdampak.
Itu sudah mulai dilakukan kembali sejak tadi pagi.
Dan untuk percepatan juga dilakukan, diturunkan beberapa unit alat berat. Di sini di tempat saya melaporkan, tepatnya di kawasan Lembah Anai, ini di salah satu jalur jalan nasional yang
Akibat terjangan banjir lahar dingin. Ini juga sudah mulai dilakukan proses perbaikannya.
8 unit alat berat diturunkan oleh Badan Prasarana Jalan untuk melakukan proses perbaikan.
Dan terutama fokus mereka untuk tahap awal adalah melakukan normalisasi pinggiran sungai ini.
Dan di sini juga di belakang saya juga tim SAR gabungan juga sudah bersiap untuk melakukan proses pencarian di sepanjang aliran Batang Anai ini.
Empat perahu karet juga diturunkan untuk membantu petugas dalam melakukan pencarian korban yang masih dinyatakan hilang di Kabupaten Tanah Datar.
Dari data terakhir, ini ada 41 orang korban jiwa dari data keseluruhan Tanah Datar dan Kabupaten Agam.
Akibat terjangan banjir lahar dingin dan masih ada puluhan di antaranya yang masih dalam proses pencarian.
Ya, Rio, tadi saya sempat berbincang dengan otoritas BPBD Sumatera Barat dan memastikan bahwa kemarin sempat dihentikan ya.
Pencarian korban yang masih dinyatakan hilang ini karena cuaca buruk, karena hujan yang turun cukup lebat.
Nah, pagi hari ini cuacanya bagaimana? Apakah ada tanda-tanda hujan atau masih terganggu proses pencarian, Rio?
Ya, Radi dan juga saudara, tadi pagi memang sempat sedikit di kawasan Lembah Enai ini sempat sedikit hujan ringan.
Namun saat ini cuaca sudah mulai cerah, sehingga tim gabungan kembali memutuskan untuk melanjutkan proses pencarian.
Dan dalam hal ini BMKG juga sudah memperingatkan tim SAR gabungan.
Selalu memonitor dan berkoordinasi dengan BMKG agar dapat nantinya secara cepat mengakses peringatan dini yang disampaikan oleh BMKG.
Karena BMKG memprediksi cuaca hujan dan intensitas sedang dan lebat ini akan berpotensi melanda Provinsi Sumatera Barat hingga tanggal 20 Mei nanti.
Untuk itu tim SAR gabungan yang melakukan pencarian, terutama yang menyisir di pinggiran aliran sungai, itu diharapkan untuk selalu waspada.
Dan segera meninggalkan aliran sungai jika mendapatkan peringatan.
Dini dari BMKG. Demikian, Radi.
Lalu bisa Anda gambarkan kepada kami juga, Rio,
Bagaimana kontur geografis tempat pencarian yang sedang dilakukan oleh petugas gabungan yang saat ini sedang berlangsung?
Apakah hanya aliran sungai saja atau ada juga kontur-kontur yang berkelok, lalu juga ada pegunungan yang sepertinya juga jika tidak hati-hati akan membahayakan tim evakuator?
Ya, Radi dan juga saudara, untuk di tempat saya melaporkan saat ini adalah Lembah Anai.
Ini kawasan jalur jalan nasional yang terbentang sepanjang kawasan Bukit Barisan.
Ini juga di sini merupakan daerah kawasan yang cukup rawan dengan longsor.
Dan ini aliran sungainya cukup besar sehingga jika terjadi debit air yang meningkat secara drastis, ini akan membahayakan tim pencarian.
Dari sini jalurnya juga berkelok dan mendaki.
Sehingga sangat cukup berbahaya bagi tim SAR gabungan. Demikian tadi.
Oke, sehingga tim SAR gabungan juga harus waspada ya dan berhati-hati untuk melakukan proses pencarian.
Lalu untuk para pengungsi, Rio,
Saya akan tanyakan kemudian para pengungsi, bagaimana kondisinya di Tanah Datar saat ini?
Ya, untuk di Kabupaten Tanah Datar ini dari data terakhir itu ada 2.000 lebih pengungsi yang sempat warga yang diungsikan pada hingga kemarin malam.
Ini mereka ditempatkan di fasilitas-fasilitas umum.
Serta di kantor Wali Nagari yang berada di 7 kecamatan yang terdampak.
Untuk proses saat ini, tahap awal ini memang masyarakat yang mengungsi secara logistik makanan mereka sudah cukup terpenuhi.
Namun untuk kebutuhan seperti selimut dan juga alas untuk tidur, tikar, ini mereka masih kekurangan. Demikian, Rabi.
Di Tanah Datar sendiri ada berapa kecamatan dan berapa kecamatan yang paling terdampak parah dari kejadian ini?
Ya, untuk di Kabupaten Tanah Datar di sini ada 14 kecamatan.
Dari data terakhir BPBD Kabupaten Tanah Datar, itu 7 dari 14 itu terdampak banjir lahar dingin.
Dan di mana titik terparah itu ada di tempat kecamatan.
Salah satunya di Kecamatan Rambatan, Kecamatan 10 Koto.
Dan untuk korban jiwa memang yang paling terbanyak terdapat di Kecamatan Sepuluh Koto. Demikian tadi.
Artinya dari 7 kecamatan yang paling parah terdampak bencana lahar hujan ini,
Sudah didirikan posko-posko juga ya untuk para pengungsi.
Ada berapa posko di 7 kecamatan yang terdampak paling parah ini, Rio?
Ya, untuk daerah yang terdampak dari 7 kecamatan sejauh ini.
Pemerintah Kabupaten Tanah Datar baru mendirikan 5 posko dan satu posko utama.
Itu posko utama ditempatkan di rumah dinas Bupati di Kota Batu Sangkar. Demikian tadi.
Bagaimana bentuk posko yang didirikan di sana?
Karena saya tadi sempat berbincang juga dengan otoritas BPBD.
Sebaiknya menghindari tenda-tenda untuk para pengungsi ini.
Karena bisa saja bahaya lahar hujan susulan mengintai para pengungsi.
Bagaimana kondisinya? Apakah didirikan tenda atau berada di dalam gedung yang kokoh?
Ya, untuk pengungsi memang sejauh ini pemerintah Kabupaten Tanah Datar tetap mendirikan tenda.
Tapi untuk menginap warga yang mengungsi itu ditempatkan di bangunan-bangunan fasilitas umum.
Karena mengingat cuaca dan juga cukup dingin pada malam hari.
Sehingga mereka lebih diutamakan untuk di bangunan bangunan fasilitas umum.
Sementara tenda ini lebih kepada koordinasi dari perangkat terkait untuk melakukan penanganan pasca bencana.
Artinya tenda ini didirikan untuk tadi yang Anda sebut untuk koordinasi dan juga untuk berlindung di siang hari.
Ketika nanti sudah hari sudah gelap.
Ini dipastikan para pengungsi akan semua dimasukkan ke dalam gedung yang lebih aman.
Dan untuk tenda sendiri di sini juga difungsikan sebagai posko untuk pengaduan bagi warga yang merasa.
Ada keluarganya yang hilang akibat terjangan banjir lahar dingin ini.
Dapat melaporkan ke posko darurat yang sudah didirikan.
Lalu pemerintah Kabupaten Tanah Datar juga sepertinya informasi yang saya dapatkan.
Sudah menetapkan status tanggap darurat bencana ya.
Apa saja yang dilakukan pemerintah Kabupaten Tanah Datar dalam masa tanggap darurat bencana ini, Rio?
Ya, menyikapi besarnya dampak bencana, pemerintah Kabupaten Tanah Datar itu menetapkan masa tanggap darurat.
Terhitung dari tanggal 12 kemarin.
Masa tanggap darurat ini berlaku selama 14 hari.
Dan untuk menjadi fokus utama dalam masa tanggap darurat ini adalah.
Pembersihan daerah-daerah kawasan pemukiman warga yang terdampak banjir lahar dingin.
Serta pencarian warga yang dinyatakan hilang.
Dan untuk selama masa tanggap darurat ini, pemerintah Kabupaten Tanah Datar juga mengimbau.
Agar setiap nagari di daerah Kabupaten Tanah Datar yang tidak terdampak juga ikut membantu.
Dengan menyediakan makanan menjadi fasilitas dapur umum bagi warga yang menyediakan makanan bagi warga terdampak.
Ya, saya kembali ke pengungsian, kondisi pengungsian.
Apakah sudah ada bantuan yang datang?
Dan jenis bantuan apa saja yang sudah didistribusikan ke posko-posko pengungsian?
Ya, untuk bantuan sejauh ini memang sudah mulai berdatangan.
Dan dari kabupaten sendiri, dari BPBD ini juga sudah menurunkan bantuan tanggap darurat mereka.
Mereka sudah menurunkan bantuan berupa makanan.
Dan juga dari daerah-daerah tetangga, seperti dari Kota Padang sendiri.
Juga sudah memberikan menyalurkan bantuan kepada daerah terdampak.
Itu dari Kota Padang itu ada 1 ton lebih beras.
Dikirimkan untuk membantu meringankan beban warga yang terdampak banjir lahar dingin di dua kabupaten ini.
Selain bantuan pangan yang paling dibutuhkan terutama pada saat malam hari untuk para pengungsi,
Apa saja yang paling mereka butuhkan, Rio?
Ya, sejauh ini dari yang saya pantau tadi malam,
Warga menyatakan bahwasannya mereka secara logistik makanan mereka sudah cukup terpenuhi.
Dan sangat berterima kasih dengan pemerintah kabupaten kota yang bergerak cepat.
Namun untuk kebutuhan yang sangat mereka butuhkan.
Adalah tentang kebutuhan selimut, kebutuhan tikar.
Dan satu hal lagi yang sangat mereka ingin tahu adalah.
Bagaimana nantinya proses penggantian dari bangunan mereka yang rusak akibat terjangan banjir hari ini.
Karena memang dari Kabupaten Tanah Datar sendiri.
Itu banyak rumah, ratusan rumah warga yang terdampak.
Rumah, unit rumah bahkan hanyut.
Karena terbawa oleh arus banjir lahar dingin ini.
Tadi juga ada pernyataan dari pihak kepolisian ya.
Kalau saya tidak salah dari Polres Padang.
Itu kejadian atau bencana ini melumpuhkan aktivitas masyarakat di sejumlah wilayah di Sumatera Barat.
Apakah di Tanah Datar ini lumpuh total atau masih ada yang bisa beraktivitas masyarakat?
Aktivitas apa saja yang masih bisa dilakukan?
Untuk di Kabupaten Tanah Datar sendiri, aktivitas masyarakat sudah berjalan normal.
Tapi memang ada satu daerah.
Itu di Kecamatan Kota.
Ini mereka terisolasi karena akses salah satu-satunya akses menuju ke kampung mereka yaitu satu unit jembatan itu roboh.
Dan memang kemarin itu penyaluran bantuan juga difokuskan ke sana agar masyarakat bisa bertahan.
Karena mengingat mereka tidak bisa keluar masuk daerah mereka karena jembatan yang sudah putus itu.
Ya, ada satu daerah yang terisolasi karena ada jembatan roboh.
Lalu upaya apa yang dilakukan otoritas di sana untuk bisa mencapai daerah yang terisolir itu?
Ya, untuk daerah yang terisolir ini memang bantuan disalurkan secara estafet kepada mereka yang berada di seberang.
Jadi penyaluran dilakukan melalui jalur air dengan membawanya melalui perahu karet.
Untuk sementara menjelang pemerintah kabupaten kota bisa melakukan pembuatan jembatan darurat.
Ini patut diapresiasi juga karena langkah cepat perlu dilakukan untuk menyampaikan juga distribusi bantuan kepada warga.
Korban terdampak banjir lahar hujan ini yang daerahnya terisolasi begitu ya.
Baik, saya cukupkan dulu laporan.
Saya akan perbaharui lagi dari Anda, Rio Johannes.
Melaporkan langsung dari Tanah Datar, Sumatera Barat.